Saudara, jasa penukaran uang rial di Asrama Haji Embarkasi Surabaya diserbu para jamaah yang ingin menukar uangnya.
Para jemaah mengaku menukar uang rial pecahan kecil untuk berbelanja dan bersedekah selama di Tanah Suci.
Jasa penukaran uang rial di Asrama Haji Embarkasi Surabaya menyediakan beragam uang pecahan.
Mulai dari 1 rial, 5, 10 hingga 500 rial.
Jasa penukaran uang ini memasang tarif 1 rial dihargai Rp4.900.
Selain menerima penukaran uang rupiah ke rial, jasa penukaran uang juga menerima penukaran uang rial ke rupiah sepulangnya jamaah dari ibadah haji.
Penukaran uang rial sangat penting bagi petugas maupun jamaah haji untuk mempermudah pelaksanaan ibadah haji di Tanah Suci.
Seperti berbelanja, bersedekah, ataupun sebagai tambahan bekal.
Ya, nanti karena biar ke sana kan ibadahnya tenang, nek sudah punya sedikit-sedikit kan ayem gitu.
4,9 juta. Dapat Ya, maksudnya per realnya itu sekarang 4.900.
Sedikit, cuma pakai tambahan tok.